Mau sodako itu tuh harus ikhlas.
Dari tadi duit yang gue bagi-bagiin sia-sia dong.
Sia-sia dong, Bebep.
Buktinya sekarang kamu dapat nasihat dari Boy.
Kalau gitu kita ulang lagi aja ya.
Niatnya kita bersihin, hatinya kita ikhlasin, terus gitu jangan dihitung-hitung.
Udah Beb, kalau mau kamu gitu mah.
Kamu yang pinter, Bebe.
Aku memang gak salah pilih cari calon ibu dari anak-anak aku.
Aduh, banteng, ini buat buka puasa.
Ada buah seger banget, apalagi tuh.
Aduh, pakai sirup enak banget.
Aduh, aduh.
Kok beratnya beda tipis ya sama kamu?
Ya Allah, Donat.
Ini kamu beli sendiri, bawa sendiri.
Kan buat buka bersama.
Buat buka puasa maksud saya.
Tuh ada risol, ada tahu, ada oncom, ada lontong.
Aduh, kamu tinggal pilih deh.
Kamu itu gimana sih? Yang namanya puasa itu nggak begini caranya.
Puasa itu gimana caranya kita menahan hawa nafsu.
Bukan semuanya dibeli, semuanya dibikin, semuanya dimakan.
Nanti yang ada puasa kita sia-sia.
Ya udah Banteng, aku minta maaf ya.
Mulai besok aku belajar sederhana deh.
Dan menahan hawa nafsu.
Syukur kalau emang kamu berpikir seperti itu.
Niatnya niat puasa.
Jangan nanti malah kamu niatnya niat diet.
Yang ada ntar kamu kurus enggak.
Dapat pahalanya juga enggak.
Kalau kurus kan anggap aja tuh bonus puasa.
Itu baru namanya istrinya Amir Banteng.
Nah, tar dulu.
Terus gimana nih?
Belanjanya udah terlanjur dibeli.
Nanti sebagian kita bisa kasih ke tetangga.
Kalau enggak nanti kita kirim ke musola.
Buat bantuin mereka buka di sana.
Lagian juga kan suka ada musafir di sana buat buka puasa.
Baru deh suaminya Dona.
Lagian segala dibeli sih.
Bang, ini sekalian olinya diganti ya?
Tunggu ya, Bang.
Gue gak pengen jadi musuh lo, Jin. Lihat Raya. Raya itu sahabat lo.
Gue pun pengen jadi sahabat lu, Jin. Sahabat? Gue gak pernah mau punya sahabat yang munafik.
Jagain Raya. Tapi ternyata apa lo ambil lagi, men.
Udah mendingan kita sekarang berantem deh. Kita selesain.
Ah, udah pulang. Perasaan kamu habis nyervis.
Tapi kok mukanya kayak abis maraton.
Kenapa sih, A?
Tadi aku di bengkel ketemu sama Gino.
Tadi dia sempet kayak ngajakin aku berantem gitu, Ray.
Padahal aku udah nyapa baik-baik.
Tapi ya nggak tahu deh.
Aku udah bilang ke dia juga kalau aku tuh sebenarnya nggak mau berantem sama dia.
Aku mau jadi temannya dia.
Ya, tapi itu.
Dia masih aja mau nyerang aku.
Terus gimana lagi ya?
Ya udah, gak aku ladenin lah.
Orang aku lagi puasa kan.
Aku tuh gak mau kalau misalkan kamu tuh berantem berantem gak jelas lagi kayak gitu.
Lagian Gino yang aku kenal dulu itu gak kayak gitu loh.
Dia tuh dulu baik banget.
Dia tuh selalu ngalah.
Bahkan kalau misalkan dia berantem pun itu karena terpaksa.
Ya namanya juga manusia, Ray.
Bisa aja berubah.
Ya tapi perubahan dia tuh drastis banget, ah.
Yang bikin aku gak ngerti tuh ini loh.
Jauh banget sama dulu.
Tapi Aa tenang aja.
Aku pasti berusaha buat nemuin Gino lagi.
Aku mau dia balik lagi kayak dulu.
Jadi baik lagi.
Jadi soleh lagi.
Nggak kayak sekarang.
Ya mudah-mudahan dia cepet sadar lah.
Cek dulu ah.
Semua sudah pas, nggak ada yang kurang.
Ini udah dibeli semua kan?
Udah non.
Surti udah beli semua kan?
Bi, kalau gitu Bi Surti tolong potongin sayur-sayurnya.
Biar aku siapin bahan-bahan.
Buat nanti bikin bubur sumsumnya.
Tapi Surti teh kan gak bisa bikin bubur sumsum.
Surti teh belum pernah, jadi yang bikin bubur sumsum Non aja ya.
Gak apa kok, Bi. Reva juga belum pernah bikin bubur sum sum.
Tapi tadi tuh Reva udah ngeliat resepnya di internet.
Jadi sekarang Reva cuma tinggal nyoba aja.
Keren ya, zaman canggih, sip lah supaya bisa ya.
Yaudah, yuk Bi, kita let's go.
Ih, slow atuh nyobos slow.
Ini kan lagi dipakai sama Surti.
Di sini, dapur ini milik anak saya.
Dan seluruh peralatan dapur ini.
Serah. Reva, jangan terpengaruh.
Emangnya punya siapa gitu?
Ini teh punya Surti.